Presiden Joko Widodo dalam sambutan pengantar rapat paripurna menekankan
Agar seluruh kementerian, lembaga, dan pemerintah daerah menyisir ulang kembali APBN dan APBD-nya.
Presiden memerintahkan agar belanja-belanja yang tidak menjadi prioritas agar dipangkas.
Rencana-rencana belanja yang tidak mendesak dan tidak langsung dirasakan dampaknya oleh masyarakat.
Diharapkan dapat dipotong.
Presiden ingin alokasi APBN dan APBD kini berfokus pada penanganan penyebaran COVID-19. Paripurna pagi siang hari
19. Kita bahas terkait refocusing dan realokasi anggaran APBN 2020.
Saya ingin menekankan sekali lagi agar seluruh kementerian, seluruh lembaga.
Dan seluruh pemerintah daerah menyisir ulang kembali APBN dan APBD-nya.
Pangkas belanja-belanja yang tidak prioritas.
Potong rencana belanja yang tidak mendesak, perjalanan dinas, rapat-rapat.
Belanja-belanja lain yang tidak dirasakan langsung manfaatnya oleh rakyat.
Fokus semuanya, fokuskan semuanya, fokuskan semua kekuatan kita pada upaya penanganan COVID-19.
Baik itu di bidang kesehatan,
Maupun penanganan dampak sosial ekonominya.
Sudah berkali-kali saya sampaikan, jangan sampai lari dari tiga prioritas yang saya sampaikan.
Kesehatan, yaitu COVID-19, yang kedua jaring pengaman sosial.
Yang ketiga, stimulus ekonomi bagi pelaku UMKM dan pelaku usaha.